Ray, gue pulang aja ya.
Tar dulu dong, bareng aja, jangan tinggalin gue, Meg.
Tante telepon dulu sebentar ya.
Kalau begitu kamu istirahat dulu.
Ya, makasih ya, Dok.
Tante Marisa juga.
Ya udah deh, aku telepon Boy dulu aja.
Sampai selesai latihan aja tuh kamu gak muncul-muncul.
Kamu di mana sih?
Iya Boy, tadi kebetulan pas lagi di jalan.
Tiba-tiba aku sakit perut.
Yaudah akhirnya aku langsung ke dokter aja.
Tapi alhamdulillah kok sekarang udah enakan.
Kamu sekarang di rumah sakit?
Rumah sakit mana?
Clara, biar aku ke sana sekarang ya.
Nggak usah, Boy. Aku udah kelar kok.
ini tinggal nunggu obat aja abis itu aku akan ke rumah sakit ya
Kamu tuh belum sehat benar.
Kamu sama siapa di sana?
Aku sendirian sih.
Nah, sekarang kamu sendiri di sana.
Yaudah aku ke sana sekarang ya, aku temenin kamu ya.
Rumah sakitnya di mana?
Ya udah terserah kamu aja, Boy.
Ini aku lagi di rumah sakit Medika.
Yaudah, kamu tunggu di sana ya.
Dia emang baik banget orangnya.
Clara tadi nggak masuk latihan, mah.
Dan dia tadi barusan telpon katanya dia masuk rumah sakit.
Hah, tuh kan, Boy.
Tuh kan kamu sih.
Kenapa kamu biarin si Clara tadi naik taksi?
Coba kalau kamu yang nganterin.
Kan bisa langsung nganterin ke rumah sakit.
Kalau Clara sakit, Nak.
Iya sih, Ma.
Mendingan sekarang kamu jenguk Clara aja.
Terus kasih tau mama.
Gimana kabar dia?
Oh ya udah, nanti kamu sekalian jenguk.
Terus kamu sekalian nganterin pulang ya.
hebat banget ini
Hebat Bang Rey.
Gue selalu salut dengan kehebatan Bang Ray.

Oh ya bang, Bang Rey kapan mau pertarungan dilakukan?
Ya terserah lu. Gue sih kapan aja bisa.
Emang tempatnya udah jadi?
Gue akan temuin orang gor.

Tempat final MMA tahun ini.
Ya udah kalau gitu lo tanya sama pihaknya Boy.
Kapan dia bisa tarung sama gue.
Sekarang juga gue langsung ke.
Lu mau istirahat dulu apa ikut gue?

Terima kasih, Mbak. Makasih.
bisa yang keku chin
kau mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
Gue pulang aja ya.
Tar dulu dong, bareng aja.
Tante telepon dulu sebentar ya.
Ya kumaha alasannya masih Teh Anis teh.
Teu jadi makan deui lah. Ah.
Baru saja mau saya telepon.
Memang sehati sama Teh Rengginang.
Manis si Giung teh ya.
Aduh, bilangnya apa tapi ya?
Akang Abah di mana?
Kok nggak datang-datang? Ditungguin dari tadi.
Aduh, punten pisan ini tumben pisan.
Mogok? Kok bisa sih?
Sebentar lagi saya mesti meeting sama klien, Akang Abah.
Nggak mungkin juga kan.
Saya nemuin si teh manis di sana.
Pan ada si Neng.
Begini saja, bagaimana kalau
Ketemu sama Teh Anis nanti di butik.
Ya, kasihan juga kan kalau Teteh harus nungguin.
Di restoran, saya nggak tahu selesai.
Motor teh jam berapa?
Kok bisa sih?
Abah motornya mogok.
Kenapa, kenapa? Mama tuh mau ke rumah sakit, Mel, minta anterin.
Lah, sakit apa? Bisul udah mau meledus ini.
Tante, punya kita keren banget sih.
Eh, tawain hajar ya.
Iya, lagian mama masa bisulan pakai diomong-omongin, diceritain ke orang kan malu.
Ya elah Meli, kalau ngutang nyolong.
Malu. Kalau bisulan mah semua orang juga pernah bisulan kali.
Enggak, lagi dipakai sama emak, Tante.
Lah, dipakai sama emak gimana sih? Kan I perlu sekarang.
Aduh, Meli yang begini nih.
Gini ya, kenapa bisa-bisanya itu mobil dipakai sama emak?
You belain I apa belain emak sih?
Ntar di ban ini lo.
Udah dah, itu lupain aja dah masalah kar.
Masalahnya gini, itu tanah yang di Kemang itu, yang dulu kita ngomongin mulu itu tuh, ya.
Mana itu ya? Si Emak kok belum ada kabarnya itu ya?
Soal tanah yang di Kemang itu urusan emak, Tante.
Ian gak ikut ikut campur masalah itu.
Tapi si Ian udah bilangin juga ke emak waktu itu.
Lah, kok gak ikut-ikut campur gimana?
ayah itu kan